Usai melakukan pemeriksaan selama 1 kali 24 jam terhadap 21 orang yang terjaring operasi tangkap tangan,
KPK menetapkan 8 orang tersangka.
Penetapan ini terkait kasus dugaan suap dalam proyek sistem penyediaan air minum Kementerian PUPR pada Minggu dini hari di gedung KPK.
KPK mengamankan 21 orang dari operasi tangkap tangan terkait dugaan suap di Kementerian PUPR.
Di empat lokasi yang berbeda di Jakarta pada Jumat 28 Desember.
Kasus ini diduga untuk mengatur lelang terkait proyek pembangunan sistem penyediaan air minum tahun 2017.
Di Umbulan 3, Pasuruan, Lampung, Toba 1, dan Katulampa.
Dugaan suap juga terkait dengan pengadaan pipa HDPE di Bekasi dan Donggala yang merupakan daerah bencana.
Total uang yang diamankan sebesar 5,3 miliar rupiah, 5.000 dolar Amerika, dan 22.000 dolar Singapura.
Atas hasil pemeriksaan yang dilakukan.
Selama 2 kali 24 jam, KPK menetapkan 8 orang tersangka yang terdiri dari pejabat Kementerian PUPR dan pihak swasta.
Setelah melakukan pemeriksaan 1 kali 24 jam, dilanjutkan dengan gelar perkara.
Disimpulkan adanya dugaan tindak pidana korupsi menerima hadiah atau janji oleh pejabat Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Terkait dengan proyek-proyek pembangunan sistem penyediaan air minum atau SPAM.
Di Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Tahun anggaran 2017-2018. KPK.
Meningkatkan status penanganan perkara kepenyidikan serta menetapkan 8 orang tersangka, yaitu.
A. Diduga sebagai pemberi, BSU, Direktur Utama PT WKE, LSU, Direktur PT WKE, IIR, Direktur PT TSP, YUL, Direktur PT TSP.
Kemudian diduga sebagai penerima.
ARE, Kepala Satuan Kerja Spam Strategis Pejabat Pembuat Komitmen atau PPK Spam Lampung.
Kemudian MWR, PPK Spam Katulampa, kemudian TMN, Kepala Satuan Kerja Spam Darurat, kemudian DSA, PPK Spam Toba.